Perkembangan dunia fashion di kota Surabaya seakan tidak ada hentinya.
Peserta makeup artist se-Surabaya minggu kemarin unjuk kebolehan memadukan busana dengan riasan karakter yang mempesona.
Ya, tidak hanya riasan wajah, busana yang ditampilkan juga memukau para penonton.
Bagaimana makeup artis muda ini beraksi? Berikut liputannya. Tampil anggun dengan balutan busana kerajaan Asia dan Eropa, 29 peserta makeup artis.
bagaimana make up artis muda ini beraksi berikut liputannya
Merah dan emas sebagai penjiwaan karakter dari negeri tirai bambu.
Mode lain juga menajamkan karakter budaya Indonesia, yakni kebaya yang memunculkan kesan mewah bagi wanita Indonesia.
Dalam ajang ini, juri ada empat kategori kreasi para peserta yang dinilai.
Mulai dari beauty make up, fashion make up, corrective make up, dan bridal make up.
Sejumlah peserta kompetisi mengaku.
Beberapa tema inspirasi dari berbagai cerita kerajaan di sejumlah belahan Asia hingga negeri dongeng.
Gelaran fashion show dan make up artist ini sengaja digelar untuk menunjukkan kepada publik bahwa para make up artis muda kota Surabaya tak kalah hebat dengan make up artis kota-kota mode dunia.